Sebuah kapal patroli Indonesia dicegat oleh kapal maritim Malaysia saat sedang berlayar di perairan Belawan yang notabene adalah masuk wilayah teritorial Indonesia.
Kapal Hiu 08 milik Kementerian Kelautan dan Perikanan ini sebelumnya menangkap dua kapal ilegal asal Malaysia yang tengah melakukan aktivitas illegal fishing.
Sebuah video memperlihatkan saat kapal patroli Indonesia diintervensi kapal patroli maritim Malaysia di perairan Belawan di wilayah Indonesia.
Kapal patroli Indonesia Hiu 8 ini diketahui tengah melakukan penangkapan kepada dua kapal ilegal asal Malaysia yang kedapatan masuk wilayah Indonesia dan diduga tengah melakukan aktivitas illegal fishing.
Namun saat sedang menggiring kapal tersebut, kapal patroli Indonesia Hiu 08 justru terus diikuti oleh kapal patroli
Malaysia hingga masuk perairan Indonesia.
Salah seorang awak kapal Hiu 08 menyebut bahwa kapal Malaysia meminta kapal patroli Indonesia untuk berhenti dan mengklaim jika kapal Hiu 08 telah memasuki wilayah teritori mereka.
Namun kapal patroli Indonesia tidak menggubris permintaan kapal Malaysia dan tetap membawa dua unit kapal yang ditangkap ke stasiun PSDKP Belawan.
Dilansir dari detik.com, Kepala Dinas Penerangan Koarmada 1 Letkol Laut Agung Nugroho menyatakan, jika Malaysia mengklaim kawasan tersebut adalah wilayahnya,
Sedangkan bagi Indonesia, kawasan tersebut merupakan wilayah NKRI, sehingga sebagai negara yang berdaulat, Indonesia harus menangkap kapal asing yang melakukan illegal fishing.
Dilansir dari cnnindonesia.com, pasca kejadian tersebut, Kementerian Kelautan dan Perikanan akan segera mengirimkan surat permintaan kepada Kementerian Luar Negeri untuk melayangkan nota protes kepada pemerintah Malaysia.